Sebuah truk pengangkut kardus seberat 4 ton menabrak rambu lalu lintas di Jalan Inspeksi Kalimalang, Jatinegara, Jakarta Timur pada Senin pagi.
Akibatnya truk terbalik dan menyeret beton pembatas jalur putaran.
Untunglah sopir truk bisa selamat hingga tidak ada korban jiwa.
Namun akibat tergulingnya truk, jalan inspeksi Kalimalang menuju Cawang sempat mengalami kemacetan.
Jalan dari arah timur menuju barat, sampai dekat Cipinang Indah, mengantuk, menabrak Rambo, lanjut terbalik.
Informasi yang mungkin udah yang terakhir tadi, Pak udah sampai Pangkalan Jati.
Kasus kecelakaan ini kini ditangani oleh unit Laka Lantas Polres Jakarta Timur.
sebuah minuman yang dikumpulkan oleh unit lakalantas tores jakarta timur
Minibus ringsek setelah tersambar kereta Commuter Line di jalur pelintasan kereta api di Petamburan Tanah Abang, Jakarta Pusat pada Minggu sore.
Peristiwa itu bermula saat minibus melintas dari arah Tanah Abang.
Warga menduga sopir tidak memperhatikan palang pintu kereta yang sudah tertutup.
Akibatnya, kereta yang melintas dari arah Kebayoran langsung menyeret minibus hingga ringsek.
Rasa benturan juga sempat membuat minibus terpental sekitar 100 meter.
Nah, kamar kita udah ditutup.
Tutup kereta di sana.
Udah ngeliat saya mobil di sana.
Udah ngeliat udah tutup.
Di stop bagaimana lagi?
Saya diri aja di sini.
Nggak bakalan kabur ke sini.
Kabur ke sono.
Diapain lagi?
Itu penumpangnya ada berapa orang, Pak?
Nggak ada penumpang.
Satu orang doang.
Satu orang doang. Satu doang.
Pengemudi mobil berhasil dievakuasi dalam keadaan selamat oleh warga sekitar.
Sementara itu, minibus yang ringsek langsung diangkut oleh petugas damkar.
Agar tidak mengganggu perjalanan kereta.
Tim Liputan CNN Indonesia.